Proyek Toilet Sultan di Kabupaten Bekasi, Jawa Barat sempat ramai dibahas pada awal 2021 lalu.
Mencoloknya biaya pembangunan toilet untuk SD Negeri Kabupaten Bekasi ini menjadi sorotan.
Pemerintah Kabupaten Bekasi menggelontorkan dana 98 miliar rupiah untuk membangun toilet di 488 SD negeri. Yang saya bilang selalu hilang gitu.
Jika dibagi per unit toilet, memakan biaya kurang lebih 200 juta rupiah.
Biaya ini diambil dari APBD Kabupaten Bekasi tahun 2020.
Hingga kini, KPK masih mendata jumlah toilet yang telah dibangun dari total 488 toilet.
2 tahun tak ada kabar, kasus ini kembali menyeruak ke permukaan.
Setelah Indonesia Police Watch atau IPW mendesak KPK.
Untuk segera menetapkan tersangka.
Ada informasi bahwa terdapat seorang oknum yang diduga polisi berinisial Y.
Mengaku kenal dengan pejabat di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Apakah ini berkorelasi dengan lamanya proses penyelidikan?
Yaitu adanya intervensi dari Oknum Y ini.
Kami mencoba untuk meminta tanggapan KPK.
Melalui juru bicaranya Ali Fikri.
Namun, lewat pesan singkat Ali menyatakan.
Pihaknya belum bisa memberikan keterangan apa pun.
Karena kasus ini masih dalam proses penyelidikan.
Kami mencoba melihat langsung kondisi terkini dari proyek toilet Sultan ini.
Setelah 2 tahun kasusnya masuk ke daftar penyelidikan KPK.
Ini merupakan WC dari SD Negeri Mangunjaya
04 Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi.
WC ini merupakan salah satu bagian dari proyek WC Sultan di Kabupaten Bekasi.
Di sini ada dua bilik.
Bilik pertama, bilik kedua yang menurut dari pihak sekolahnya.
Telah berfungsi dan dioperasikan.
Dan digunakan oleh murid dan juga guru-guru di sini.
Selama kurang lebih 2 tahun beroperasi,
Sejumlah kelengkapan toilet sempat hilang dicuri.
Seperti mesin air yang menurut keterangan tenaga pengajar di SDN Mangunjaya
sudah berulang kali hilang
menurut penelitian penelitian yang diperlukan di sdn mangunjaya empat
Meski sudah dipasangi besi pelindung.
Kami mencoba untuk mengonfirmasi proses pembangunan toilet ini kepada pihak sekolah.
Tetapi Kepala Sekolah SDN Mangunjaya 04 sedang tidak berada di tempat.
Di tempat lain, kondisi tidak jauh berbeda.
Di SDN Negeri Cikarang Kota 02 dan 04.
Fasilitas penunjang toilet seperti tempat cuci tangan atau wastafel.
Dan keran air banyak yang hilang.
Menurut penjaga sekolah,
Erlan Suherlan, kelengkapan toilet ini hilang dicuri.
Kondisi toilet di sini pun rusak dan tidak terpakai.
Untuk memotret perspektif lain terkait kelayakan biaya pembangunan toilet Sultan ini,
Kami mencoba bertanya kepada interior desainer dan arsitek Ilham Saputra.
Untuk memetakan biaya pembangunan toilet dua bilik seperti proyek Pemkab Bekasi ini.
range nya bisa di lima puluh sampai seratus tergantung
mungkin masalahnya mungkin masalahnya mungkin masalahnya mungkin masalahnya
Material yang dipakai, cat yang dipakai gitu.
Kalau yang standar-standarnya nih, standarnya sekolah negeri lah pada umumnya.
Mungkin bisa di 50 juta dapat tuh, udah layak gitu.
Berdasarkan penghitungan itu, jika dana toilet Sultan 98 miliar rupiah,
Itu dialokasikan untuk perbaikan sekolah.
Maka sebanyak 280 sekolah di Kabupaten Bekasi akan memiliki bangunan baru.
Dengan rincian setiap sekolah memiliki 6 kelas untuk 30 murid.
Dan satu ruang guru.
Kami sudah mencoba untuk meminta tanggapan PJ Bupati Kabupaten Bekasi, Dani Ramdan.
Untuk mengkonfirmasi dugaan korupsi pengadaan toilet SD negeri ini.
Namun yang bersangkutan belum memberikan respons.
Begitu juga dengan Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Bekasi, Imam Fatur Rahman.
Suci Bacin, Wahyu Ramadan, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.